Demokrat dan Gerindra sepakat berkoalisi dengan mengusung Prabowo sebagai calon presiden.
Di lain sisi, PKS mempersilahkan Demokrat untuk bergabung bersama koalisi pendukung Prabowo.
Namun dengan syarat tidak mengajukan cawapres pendamping Prabowo.
Prabowo dan SBY menyepakati kerjasama politik dan akan mengajak partai lain untuk bergabung.
Dalam pertemuan di Kertanegara siang tadi,
Prabowo menegaskan bahwa SBY tidak menyodorkan siapa pun sebagai cawapresnya, termasuk AHY. Kita sepakat untuk melaksanakan kerjasama politik yang tentunya akan terwujud dalam koalisi, di mana kita juga ingin mengajak partai.
Partai lain dalam kondisi yang kuat untuk memberi solusi dan harapan kepada rakyat. Presiden SBY tidak menuntut atas nama Partai Demokrat satu nama tertentu.
Sama sekali beliau berkali-kali menyampaikan kepada saya.
Beliau menyerahkan sepenuhnya kepada saya.
Seandainya saya nanti akan menjadi calon presiden dari koalisi ini.
Pernyataan lebih kuat terlontar dari SBY.
Jika dalam pertemuan pertama SBY belum mendeklarasikan
Prabowo sebagai capres.
Kini SBY menekankan bahwa Prabowo adalah calon presiden yang akan diusung Demokrat dan Gerindra.
Setelah sekian hari kami bekerja.
Hari ini saya mengatakan pintu itu makin lebar.
Dan insya Allah dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita bisa dipertemukan untuk melakukan perbaikan dan perubahan 5 tahun mendatang.
Ke arah yang lebih baik.
Kalau ditanya apakah masih ada diskusi Pak Prabowo presiden atau tidak.
Kami datang dengan satu pengertian, Pak Prabowo adalah calon presiden kita.
Sementara itu, dalam rangka mematangkan koalisi dengan Gerindra dan partai pendukungnya,
SBY diagendakan bertemu dengan Presiden PKS Sohibul Iman malam ini.
Sebelumnya, Sohibul Iman mempersilahkan Demokrat bergabung bersama koalisi pendukung Prabowo.
Dengan syarat tidak mengajukan cawapres pendamping Prabowo.
Hal senada diungkapkan anggota Majelis Syuro PKS Tifatul Sembiring.
Tifatul menegaskan posisi cawapres adalah harga mati bagi partainya.
Sesuai dengan kesepakatan awal dengan Gerindra.
Kita tetap masih mencalonkan Pak Prabowo so far ya.
Dengan berpasangan dengan cawapresnya dari PKS.
Itu menurut saya nggak bisa ditawar-tawar itu.
Cawapres harus dari PKS.
Kami nggak mau jadi penggembira aja dalam pilpres ini.
Kalau kami mau disuruh dukung-dukung aja, mungkin nggak ini.
Mungkin kita lebih baik jalan masing-masing aja.
PKS masih berkukuh dengan mengajukan 9 nama kadernya sebagai cawapres.
Namun, jika berkaca pada perolehan suara dan kursi DPR di Pileg 2014,
Partai Demokrat masih unggul 3,4%.
Partai Demokrat telah mengadakan dua kali pertemuan dengan Partai Gerindra.
Dan satu kali dengan Partai Amanat Nasional.
Lalu bagaimana nasib Partai Keadilan Sejahtera yang sudah lebih dulu merapat ke koalisi Prabowo?
Kami membahasnya malam ini bersama Renanda Bakhtar, Wakil Sekjen Partai Demokrat.
Selamat malam, Bang Renanda.
Kemudian ada Agus Purnomo.
Ketua Departemen Analisis Politik Badan Pemenangan Pemilu PKS.
Selamat malam, Bang Agus.
Dan ada Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Selamat malam Bang Rey, ketemu lagi kita.
Saya langsung ke Bang Rey dulu ya.
Kita jangan tanya dulu sama pelakunya malam ini.
Kita simpan gitu ya supaya misterius.
Hari ini ada dua peristiwa.
Pak SBY ketemu dengan Pak Prabowo, kemudian malam ini langsung dilanjut bertemu dengan PKS.
Apa yang kemudian bisa Anda baca dari pertemuan hari ini?
Yang pasti itu kan udah agak final ya, bahwa Gerindra sama dengan Partai Demokrat berkoalisi gitu.
Dan sudah agak final bahwa Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Kalau ini menurut saya udah hampir nggak bisa lagi diutak atik lah.
Jadi kalau ada yang menyebut Pak Prabowo ini akan diisi oleh orang lain.
Atau misalnya PKS tetap menginginkan ada capres yang non Pak Prabowo gitu, menurut saya sudah agak.
Oke, kalau capres sudah final.
Final lah ini namanya Pak Prabowo.
Nah, sekarang yang jadi masalah ini adalah wakil presiden gitu.
Nah, cuma kalau calon wakil presiden kan kalau menurut ijtima ulama itu namanya Pak Salim Segaf.
Yang kebetulan berasal dari PKS.
Dan saya pikir tapi boleh jadi juga ini yang kemudian didorong oleh PKS sekarang.
Yang bacaan saya belum tentu itu bisa deal di kalangan partai politik, khususnya di Partai Demokrat.
Juga di Pak Prabowo gitu.
Karena sebetulnya kan kalau kita lihat sekarang yang dibutuhkan Pak Prabowo ini kan figur orang yang bisa menarik beliau gak ke tengah.
Karena selama ini dicitrakan beliau ini agak di kanan gitu.
Segmentasi pemilihnya juga agak di kanan gitu.
Jadi kalau misalnya beliau ditempel oleh Pak Salim Segaf, ini nggak berangkat.
Akan berangkat ke tengah.
Iya, nggak akan berangkat, dicegah.
Semua di kanan gitu.
Mungkin maksimalnya di angka 30, kalaupun naik mungkin 35% gitu.
Nah, sekarang bagaimana Pak Prabowo ini punya figur calon wakil presiden yang dapat.
Katakanlah menarik minat kelompok milenial, pemilih kita yang cukup besar.
Dan juga kelompok di tengah ini yang masih ada sekitar 25% yang belum.
Yang menyatakan belum menentukan pilihan gitu.
Wajah yang mereka, wajah yang ini kan membutuhkan wajah yang ya namanya juga di tengah yang agak ke tengah ya.
Dan tidak terlalu di kanan sekali, apalagi di kiri sekali gitu.
Nah, itulah menurut saya yang dibutuhkan oleh Pak Prabowo.
Dan itu bisa muncul dari mana pun, termasuk bisa dari PKS.
Tentu ada figur di sana juga yang bisa menarik kelompok kelas menengah itu gitu ya.
Kelompok tengah ini gitu.
Tentu ada di Demokrat, ada di PAN dan juga tentu tidak mungkin lagi.
Harus dipertimbangkan. Nah, ini mungkin yang sekarang lagi dicari-cari Prabowo ya.
Saya sekarang langsung ke Demokrat dulu.
Pada saat pertemuan pertama belum ada clear gitu, secara clear menyatakan Pak Prabowo capres.
Lalu baru kedua tadi ini ya disebutkan Prabowo capres kita.
Jadi sudah jelas nih memberikan tiket untuk Prabowo ya.
Sebenarnya dari hari pertama tanggal 24 itu kalau ikuti preskonnya Pak SBY sudah bilang bahwa.
Ditanya apakah memang nanti Pak Prabowo Pak yang akan diusung?
Pak SBY bilang waktu dalam preskon itu dikatakan bahwa saya.
Pak Prabowo tidak hanya dalam kapasitas sebagai ketua umum Gerindra.
Tapi pemahaman saya beliau adalah capres dari Gerindra dan PKS.
Jadi sudah clear sejak pertama.
Dari pertama.
nah kalau gitu yang tadi pagi apa dong
Apa namanya, perjanjian administrasinya.
Nah, itu yang saya ingin tahu.
Sebenarnya apa sih yang terjadi tadi pagi ini kalau kemudian kata Bang Rey?
Ada perjanjian administrasi, apa sih yang didiskusikan kalau memang dari pertama sudah deal sebetulnya?

Sebenarnya gini, dari pertemuan pertama kan itu pertemuan awal ya Pak PSB dengan Pak Prabowo.
Pak SBY waktu itu tidak dalam kapasitas boleh memutuskan.
Langsung menyampaikan bahwa Demokrat sudah memutuskan akan berkoalisi dengan Gerindra PKS.
Karena itu harus ditempuh mekanisme dari majelis tinggi partai sidang.
Nah, kemarin sudah.
Pagi tadi adalah membawa hasil rapat atau forum sidang majelis tinggi partai.
Disampaikan ke Pak Prabowo bahwa valid bahwa Demokrat memang akan mendukung Pak Prabowo sebagai capres.
Dan sekali lagi menyerahkan sepenuhnya masalah cawapres ini kepada Pak Prabowo.
Karena Pak SBY ini mengalami 2004 dan 2009 saat dia menjadi capres.
Dia memutuskan sendiri siapa wakilnya.
Tanpa ada intervensi, tanpa ada, artinya gini, saya putuskan dulu wapres saya, cawapres saya siapa.
Silahkan yang cocok dukung gitu.
Jadi saya pikir beliau figur yang sangat konsisten soal itu dan begitu soal etiknya.
Kenapa juga tidak disampaikan langsung, walaupun mungkin Pak Prabowo mungkin ya ingin meletup-letup.
Udahlah kita coba kasih clue lah gitu.
Pak SBY bilang jangan. Loh ini kan dengan PKS juga belum.
PKS ini kan mitra lebih lama daripada Demokrat, tentu kita harus.
Pak Prabowo ingin kasih clue, artinya sudah ada namanya sebenarnya.
Sebenarnya kan di preskon kan udah sebut-sebut juga kan, saya sih pengennya milenial lah yang begini-begini. Pak.
Karena itu mungkin ya salah satu kader Partai Demokrat tuh langsung jingkrak-jingkrak nih. Kita lihat nih.
Buat gimmick lah ya. Seperti apa nih jingkrak-jingkraknya salah satu kader Partai Demokrat pada saat tadi pagi diumumkan.
Pak SBY menyatakan bahwa Prabowo adalah capres kita. Kita lihat sama-sama.
Nah, ini dia ya. Ini apa sih yang bahagia sekali nampaknya. Ya.
Jadi bagaimana sebetulnya situasi psikologis dari Partai Demokrat ini dengan
Memutuskan untuk berkoalisi dengan.
Saya ingin sedikit kasih bocoran soal hasil voting internal Partai Demokrat. Gerindra.
Dan sisanya itu mendukung Pak Jokowi. Ini internal ya.
Tentu tidak bisa menjadi satu keputusan, tapi menjadi masukan kepada majelis tinggi partai untuk memutuskan bahwa arah aspirasi kader Demokrat sendiri internal seperti itu.
Nah, begitu juga soal kenapa tadi jingkrang-jingkrang.
Tentu ada yang lebih mendukung kita ke Pak Jokowi, ada yang lebih mendukung ke Pak Prabowo.
Ferdinand itu yang jingkrat-jingkrat adalah salah satu garis keras yang pokoknya jangan ke Pak Jokowi.
Sehingga dia berbahagia sekali saat itu ketika sudah memastikan bahwa kita pasti.
Tapi tadi pagi sama sekali tidak ada deal-deal apa pun. Oke lah kalau kemudian cawapres memang tidak didiskusikan.
Tapi posisi lain misalnya, ini karena ada bocoran-bocoran sedikit lah ini.
Ada posisi-posisi yang kemudian nanti diharapkan bisa diberikan kepada Pak SBY.
Tapi juga memberikan pemikiran pemikirannya, memberikan pengalamannya.
Di dalam pertemuan pada saat empat mata itu juga sudah disampaikan antara Pak SB dan Pak Prabowo.
Kemudian ada rapat internal antara petinggi petinggi partai, saya hadir di sana.
Diharapkan memang Pak SBY ini memberikan satu sharing lah.
Bagaimana pada saat beliau memimpin 10 tahun.
Kemudian bagaimana melihat mengadres situasi saat ini.
Yang kalau disampaikan oleh Pak Prabowo sih sebenarnya antara Gerindra, Demokrat, PKS, dan PAN melihat hal yang sama.
Melihat bahwa menginventarisir masalah, ini loh masalah bangsa saat ini, terutama masalah ekonomi, kesejahteraan ini harus diadres.
Masalah keadilan hukum, kemudian masalah ketatanegaraan.
Kita harus tegak pada konstitusi, tidak boleh ada pelanggaran.
Ini semuanya diadres dulu.
Jadi ada semacam posisi begitu ya nanti yang akan diberikan kepada Pak
Pak Prabowo sempat bilang pokoknya ini apa pun namanya tapi tolonglah Pak SBY ini saya berharap bersedia menjadi mentor lah seperti itulah.
Jadi posisinya mentor gitu ya.
Nah, seberapa jauh sebetulnya, seberapa strategis posisi mentor itu nanti kita akan bahas.
Tapi saya ingin tahu kalau kemudian tadi Demokrat dan Gerindra berkoalisi, ini ada kader Demokrat jingkrak-jingkrak.
Tapi kalau dari PKS.
Perasaannya bagaimana setelah kemudian fix ada koalisi antara Gerindra dan Demokrat?
Tapi dijawab setelah jeda, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Kembali kami lanjutkan dialog, saya langsung ke Bang Agus nih.
Jadi kalau kemudian tadi Demokrat suasana langsung gegap gempita gitu, bahagia melihat adanya koalisi antara Demokrat dengan Gerindra.
Kalau kemudian di PKS situasi psikologisnya seperti apa?
Kita lagi menebak tapi dengan cara sepak bola.
Jadi kalau sepak bola itu siapa pemain yang menempuh larinya paling jauh, berarti dia yang paling bersemangat untuk mengegolkan tujuannya.
Saya kira dari perjalanan itu dicek.

Ke rumahnya Pak Prabowo, Sohibul Iman ketemu siapa dan sebagainya, bisa diukur jaraknya.
Dari jarak tempuhnya itu kelihatan bahwa yang paling kemudian berkepentingan untuk mempertemukan itu Pak Prabowo.
Jadi karena itu kemudian kita juga secara internal masih menunggu.
Dan saya kira nanti akan semua partai akan melakukan hal yang sama, menunggu sampai the last minute.

SBY sudah mengambil keputusan di pengurus.
di pengurusan rakyat di majelis tinggi ya
Kemudian dari Gerindra pasti juga.
Di PKS belum melaksanakan Majelis Syuro.
Jadi kita pengambilan keputusan tertinggi itu kolektif.
Ada 99 orang di situ yang kemudian akan mengambil keputusan.
Tapi putusan awalnya tetap bahwa ini ada 9 nama capres atau cawapres ya.
Yang kemudian itu putusan yang kemudian tentu akan diputuskan setelah kemudian ada data data baru.
Jadi artinya belum memberikan tiket capres kepada Prabowo.
Bisa saya terjemahkan seperti itu?
karena kita belum mengambil keputusan
Tadi sebenarnya udah bertemu kan antara PKS dengan.
Ya, itu bagian dari salah satu titik untuk kemudian.
Kalau di istilah diplomasi nama itu shuttle diplomasi.
Diplomasi timbal balik dan sebagainya.
Ketemu untuk kemudian ketemu namanya satu hal.
Begitu keseimbangan nanti ketemu kira-kira pikiran dasar kita bertemu itu.
Nomor satu itu.
Yang keduanya setelah kemudian ketemu petanya.
Oke, kita harus menang.
Begitu harus menang.
Kalau kemudian tadi beliau sampaikan.
Kalau presidennya Pak Prabowo, wakilnya harus ke tengah.
Supaya bisa merebut pemilih tengah.
Atau kemudian kalau tidak dia harus kemudian merebut milenial.
Pemilih muda kira-kira begitu.
Itu kalkulasinya gitu.
Dan karena itu kemudian kita akan melihat hal ini dilakukan sampai kira kira tanggal 9.
Terus akan melakukan begitu untuk kemudian ketemu satu hal namanya equilibrium.
Yang kemudian menurut analisis kita.
Tebakan kita semuanya.
Di koalisi yang ini bahasanya koalisi sebelah ini.
Itu mana yang paling bisa mengalahkan Pak Jokowi?
Saya kira itu hal yang kemudian harus dilakukan.
Dan karena itu kemudian kita ya sabar saja menunggu.
kira kira sampai tanggal sembilan
Jadi PKS saat ini dalam posisinya mengambang begitu ya?
Tidak, jadi kita itu keep calm.
Everything oke gitu, kira-kira begitu.
Mengamati sambil melakukan langkah-langkah tentunya.
Nah, yang nanti malam.
Nanti akan bertemu nih.
Antara Presiden PKS dengan Ketua Umum Demokrat.
Kira-kira apa yang diharapkan dari pertemuan itu?
Pesan pertama itu tadi.
Jadi kita ada putusan Majelis Syuro.
Tapi ini internal kita.
Sama juga ada surveinya Demokrat di internal.
Kemudian di Gerindra ada putusan juga.
Ini kita mempertemukan, mengkomunikasikan.
Ini maksudnya apa?
Ini maksudnya mengklarifikasi.
Untuk kemudian ketika kita ngambil keputusan.
Itu semuanya sudah open.
Ini loh informasinya.
Faktualnya di lapangan begini.
Kira-kira rute satu tahun.
Kira-kira mau untuk iklan berapa habisnya.
Kita mau iklan di mana saja.
Rutenya, di sosmed kita kampanyenya seperti apa.
Yang kemudian tidak melanggar dan seterusnya.
Yang paling pokok itu konten.
Dan saya kira Pak SBY sudah menyampaikan ya.
Pak Ketua Umum Demokrat.
Yang penting nanti itu kontennya apa?
Ini problem kita ekonomi sekarang.
Kalau kemudian ekonomi.
Ekonominya yang macam mana?
Nah, ini yang kemudian pasti akan dipasang last minute.
Kalau kemudian kita masang wapresnya itu siapa?
Itu nanti langsung Pak Jokowi akan merespon.
dan akan merespon
Nah, ini yang kemudian timbal balik, Mbak.
Jadi kalau kita menentukan capresnya siapa.
Nanti kemudian akan mempengaruhi juga Pak Jokowi.
Karena itu ini semuanya pasti akan last minute.
Tapi Bang Agus, sebetulnya kan jauh-jauh hari.
PKS ini kan sudah mendeklarasikan Prabowo sebagai capresnya.
Tapi ini kemudian akhirnya berubah.
Setelah Demokrat akhirnya.
Yang mendeklarasikan itu adalah rumah tangganya Gerindra.
Kalau di internal kita itu hanya ini ada 9.
Dia itu bisa jadi capres atau cawapres.
jadi ini yang kemudian nanti akan dikomitmen
jadi sama sekali tidak ada surat perjanjian komitmen ya
Antara PKS dengan Gerindra.
Sebenarnya itu hanya gentleman agreement gitu.
Bukan perjanjian tertulis, tidak ada.
Gentleman agreement kita bareng-bareng di Jakarta bareng.
Ini bareng susah bareng, kira-kira begitu.
Nah, kemudian berikutnya yang penting itu tadi mencairkan.
Saya kira ini mencarikan dulu.
Setelah itu kemudian ketemu kontennya apa.
Gimana cara menangnya?
Rasanya gimana sekarang dengan Gerindra?
masih berasa kan gak senang bareng
Dengan Demokrat sebenarnya lama juga komunikasinya itu.
Lama juga komunikasinya.
Ada juga langkah-langkah yang pertemuan sebelum itu.
Dengan Pak Sarif ketemu.
Kemudian pada saat kemudian kita ada acara di sini juga ketemu Pak Sandi.
Mas Arief gimana?
Ya, alhamdulillah ini sudah ketemu baik-baik aja.
Beliau cerita situasi di internal Demokrat bagaimana.
Kemudian ketemu dengan teman teman dari Gerindra sama juga.
Sharing terus begitu.
Sampai akhirnya kemudian nanti ada titik temu lah kira-kira.
Kalau kemudian tadi kata Bang Rey.
Sebetulnya kan ini.
Ini kan problem di PKS itu kan berarti mengusung sosok cawapres begitu ya.
Itu yang kemudian menjadi posisi tawar yang paling kunci begitu bagi PKS.
Itu mandat karena.
Jadi ada keputusan Majelis Syuro yang ada 9 nama itu.
Yang kemudian ini salah satunya bisa jadi capres atau cawapres.
Tetapi itu tadi.
Ini kan putusan internal kita.
Begitu terkait dengan pihak lain itu pasti akan dikomunikasikan.
Nanti akan dihitung satu-satu.
Ini kira-kira bisa menang enggak nih kawan ini?
ini kira kira bisa menang gak nih kawan ini

Terus kayak gitu.
Sebetulnya apa sih titik krusial apa sih yang kemudian menentukan kesulitan dari koalisi?
Yang akan nanti memberikan tiket capres untuk Prabowo?
Kalau bacaan saya sih udah final lah ya.
PKS ini udah nggak bisa ke mana mana juga.
Gitu. Jadi sekalipun secara apa namanya, secara administratif ya, secara faktual ya belum.
Menyatakan dukungan kepada Pak Prabowo.

Oleh karena itu awalnya memang ada keinginan kelihatan PKS ini untuk mencapai target. Kalau.
Bisa jangan Pak Prabowo dulu deh, kira kira gitu.
Buat pasangan baru, ya itu tadi.
Jangan yang terlalu kanan kelihatan, tapi juga harus apa namanya mengambil sektor yang.
Di tengah ini kan kira kira gitu.
Nah, oleh karena itu ya dibutuhkanlah wajah baru baik di capresnya maupun di cawapresnya.
Itu muncullah tagar ganti presiden.
Itu yang tidak pernah menyebutkan nama Pak Prabowo sebagai calon presiden.
Itu artinya memang PKS sejak dari awal membuka opsi untuk mengganti posisi Pak Prabowo sebagai.
Itu kelihatan sejak dari awal, bahkan sampai sekarang kan belum dinyatakan oleh PKS, kira-kira.
Sekalipun banyak asosiasi yang mengatakan bahwa ganti presiden itu artinya Pak Prabowo.
Tapi PKS sendiri tidak pernah menyatakan itu kepada publik bahwa itulah. Bahkan nama-nama.
Lain kita dengar mereka sebutkan di sini ini.

jangan lupa ya

Tapi boleh juga ada mungkin kesan jengkel juga.
Jadi ini udah mulai mendekati final, nama kita belum disebut juga oleh PKS kan kira-kira.
Akhirnya Pak Prabowo, saya pikir sejak PKB menyatakan bergabung dengan apa namanya ya.
Dengan koalisinya Pak Jokowi.
Ini.
Sejatinya politik zigzag berakhir gitu.
Yang ada adalah mereka harus konsolidasi yang tidak ikut di enam partai politik ini.
Ditambah dengan tiga yang baru, dengan sendiri akan tersisa.
Nggak ada pilihan lagi kecuali di sini gitu.
Nah, bacaan saya PKS kurang peka dengan perkembangan itu.
Masih menganggap situasinya aman sehingga betul betul Pak Prabowo langsung mendarat.
Merapat ke Partai Demokrat dengan dua kali pertemuan terjadilah seperti sekarang.
Langsung ada koalisi.
Jadi kita belakangan.
Tapi yang paling tegas jelas bahwa kita langsung dukung Pak Prabowo sebagai capres.
Nah, oleh karena itu.
Dan itu juga masih tidak disadari, masih posisinya mengambil.
Sekarang sudah terlambat bagi PKS.
Kalau tiba-tiba didukung langsung, ya mungkin harus ditenangkan dulu gejolak di dalam gitu.
Tapi bagi saya tidak ada lagi pintu bagi PKS kecuali bergabung dengan koalisi yang ada ini.
Yang memang mau tidak mau mungkin karena kurang cepat ya.
Membacanya kurang tepat kan kira kira gitu ya.
Sehingga menempatkan yang sejatinya.
Kawan terdekat dari Gerindra ini adalah PKS.
Sekarang PKS di melorot ke nomor 3 kira-kira gitu ya.
Masuk Partai Demokrat sebagai teman baru dari Partai Gerindra gitu. Nah,
Tapi lama kita lihat aja seminggu 2 minggu ini Pak Prabowo akan dideklarasikan juga oleh PKS gitu.
Bahkan dugaan saya, wakilnya bahkan mungkin tidak dari PKS. Gitu. Oke, kita Oke, saya akan minta tanggapan Anda, Bang Agus, tapi kita harus break dulu, kita akan lanjut. Dugaan saya tapi ya.
Setelah jeda pariwara, CNN Indonesia Prime News akan segera kembali. Sebelum saya tanya.

Kita tetap masih mencalonkan Pak Prabowo so far ya, dengan berpasangan.

Jadi yang memilih Pak Prabowo dan Pak Jokowi kalau dijumlahkan jumlahnya hanya.
Yang memilih di luar dari beliau ini itu jumlahnya 53.
Tapi ini kan kuantitatif pada situasi Oktober 2017.
Ada game change, ini ilmunya Pak SBY.
Ada game changer, ada faktor berubah.
Faktor berubah itu di antaranya adalah ijtimaknya ulama.
Jadi Pak SBY dulu ngajar kita di Lemhanas, beliau itu menyampaikan satu hal yang penting namanya game changer.
Faktor berubah di dalam politik.
Sekarang itu ada namanya ijtima ulama.
Jadi sebelum ada ijtima ulama, ada kemudian figur dua Pak Prabowo dan Habib Salim, itu belum ada silaturahim.
Setelah ada variable ini, datanglah kemudian silaturahim berjalan.
Sama juga silaturahim berjalan juga kepada Pak SBY.
Saya kira di dalam lanskap politik sekarang itu, politik Islam itu lagi kuat.
Ini yang kemudian dihitung.
Pada saat dulu kita bareng dengan teman-teman SMRC di sini, satu hal penting yang kemudian dihitung adalah umat.
Kalau pasangan itu tentara sama-sama tentara, umat itu ditaruh di mana?
Umat itu ngasihnya rekomendasinya ke PKS ini dia.
Ini seberapa besar sebetulnya paket yang ditawarkan oleh Ijtima Ulama ini?
Ada dua paket ya.
Dua-duanya mengusung Ustadz ya.
Ada Ustadz Salim Segaf dan ada Ustadz Abdul Somad.
Varian tentara dengan tentara itu.
Saya mau jawab dulu yang soal tentara dengan tentara.
Jadi inilah saya bilang, kemarin juga dalam diskusi dengan Pak SBY.
Kemudian mengemuka satu pemikiran bahwa masih banyak.
Di tengah masyarakat ini.
Satu definisi stigma yang salah.
Bahwa kalau tentara sama tentara, nggak religiusnya di mana gitu.
Lupa bahwa nasionalis religius itu bisa dalam satu kesatuan paket.
Di Demokrat platformnya jelas.
Tidak berarti bahwa di situ karena ada tentara dan ada kiai-kiai atau ulama. Ada Habib.
Ini yang harus kita luruskan dulu.
Punya majelis zikir misalnya.
Ini dulu yang harus kita.
Kita samakan dulu definisinya.
Saya selalu.
Yang diyakini oleh Demokrat adalah tidak semata-mata harus dari ulama begitu.
Jadi maksudnya kita jangan mengecilkan definisi bahwa kalau namanya religius harus ulama.
Bisa dari ulama, bisa juga tidak.
Artinya sepanjang tentu kita harus mendasarkan suatu program perjuangan kita pada hal hal yang tidak hanya rasionalis tapi juga religius.
Nah, ini kan tidak.
Bukan mengarah kepada satu kriteria profesi atau predikat.
Ini yang kita pertama.
Yang kedua tadi masalah.
Seberapa besar sebetulnya paket
Seberapa besar paket ini?
Diterima oleh Demokrat.
Karena kalau Demokrat ini dari awal Pak SBY bilang bahwa kami ingin menjadi partai yang etik dalam berpolitik.
Dari awal Pak SBY sudah sampaikan lebih banyak komunikasi dibangun sejak awal dengan Pak Jokowi.
Dalam hampir setahun ada 5 kali pertemuan intensif.
Setelah mendapat satu kesimpulan bahwa tidak bisa dilanjutkan, baru Pak SBY ke Pak Prabowo.
Itu satu tahun.
Tidak ada pertemuan antara Cikeas sampai ke Kuningan.
Karena dia tidak mau seolah-olah membangun komunikasi ke sini, ke sini, ke sini kayak seperti apa gitu.
Dan Pak Prabowo sangat paham itu bahwa Pak SB itu memang seperti itu.
Satu selesai dan kemudian baru, "Wo, sekarang kita bicara." Gitu.
Dan kemudian Pak Prabowo bilang, "Mas, ini sudah saatnya memang kita nih harus duduk bareng."
Karena makin banyak kita, makin solid kita, makin kuat.
Dan potensi kemenangan kita makin dekat.
Dan sekali lagi Pak SBY menyerahkan sepenuhnya.
Memberikan mandat kepada Pak Prabowo sebagai capres, kalau dari Demokrat jelas itu.
Untuk memilih siapa cawapres yang dianggap.
Pertama tentu ya kita tidak bisa menafikan masalah survei.
Tetapi bisa saja dalam pertemuan nanti dengan teman teman PKS dan PAN.
insya allah kalau pan pasti gabung
Pasti gabung.
Mengemuka satu pemikiran lain gitu.
Yang tiba-tiba disepakati karena oke, ini sepertinya paling pas.
Tapi ya harus winnable dong.
Tetap harus memperhatikan apakah ini bisa menjadi tadi game changer atau ini bisa jadi faktor pemenangan. Gitu.
Karena kan kita bukan hanya mau bikin rame-rame.
Tapi ingin menang. Nah, ini yang.
Oke, artinya sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Pak SBY, AHY ini tidak harga mati.
Karena Pak SBY berkali-kali dan.
Di dalam rapat internal saya buka sekarang.
Itu tidak sedikit kader atau petinggi yang sebenarnya ya agak menyayangkan ini gitu.
Pak SBY kok udah jelas-jelas kader utama kita.
Tiga besar itu Jokowi, Prabowo, AHY.
Walaupun ahy baru single digit.
Tapi kan tetap tiga besar.
Ya kalau sudah dua di antara tiga besar ini kan harusnya udah paling ini.
Tapi SBY sekali lagi bilang tidak.
Saya di 2004 2009 tidak mau didikte.
Saya harus konsisten.
Dan berikan kepada Pak Prabowo, semoga Allah.
Memberikan Pak Prabowo ini ketenangan berpikir.
Dan memastikan bahwa yang terbaik yang dipilih oleh.
Oke, Bang Rey, sebetulnya melihat langkah Pak SBY ini bagaimana ini?
Ini apa namanya keajaiban politik Indonesia itu kalau tiba-tiba bukan AHY sebagai calon wakil.
Karena semua orang sudah mungkin pada taraf meyakini bahwa ahy.
Ini akan jadi calon wakil presiden untuk Pak Prabowo gitu.
Nah, oleh karena itu kalau ternyata tidak.
Nah, itu ya sisi menarik dari pilpres 2019 ini adalah ini gitu.
Nah, ini menarik.
Ya tapi kita nggak tahu ya, apakah memang akan begitu atau seterusnya gitu.
jadi tidak percaya ya sebetulnya
Kalau AHY bukan harga mati itu nggak percaya ya.
Kalau kita bisa membaca Pak SBY lah ya.
Sejak 2004 ya.
Dan sebagainya gitu.
Nah, yang bagi saya itu yang menarik ini adalah melihat bagaimana respon dari PKS dengan itu.
Sekalipun nanti misalnya, tadi kan kalau kita baca tadi pernyataan Pak Agus kan seperti ada keberatan.
Kalau ternyata Pak AHY akan dicalonkan sebagai calon wakil presiden.
Sesuatu yang kita bisa pahami karena secara historis Gerindra dengan PKS jauh lebih awal membangun koalisi kan.
Dan PKS juga sejak dari awal sudah mengatakan mereka ingin posisi calon presiden dan wakil presiden gitu.
Dan tentu sangat memilukan kalau satu di antara dua posisi itu PKS nggak mendapat apa-apa.
Memilukan secara organisasi kan.
Sudah disodorkan 9 nama, kemudian sudah diturunkan jadi dua.
Tapi nggak diterima juga gitu ya.
Turunkan satu, satu pun nggak diterima juga.
Jadi sudah didukung oleh ijtima ulama juga nggak masuk juga gitu.
Apa yang akan dilakukan oleh PKS?
Nggak ada yang dilakukan oleh dia kecuali ikut juga, itu persoalan.
Kenapa bisa begitu?
Karena PKS mengunci dirinya sendiri dari awal.
Ini tragedinya menurut saya.
dengan hashtag dua ribu sembilan belas ganti presiden
Dan yang kedua mereka membuat semacam jarak yang begitu jauh dengan koalisi lain, misalnya katakanlah dengan hal ini Pak Jokowi gitu.
Sehingga kalau mereka justru masuk ke sana atau menyatakan abstain, itu akan membuat dera sikap negatif ke PKS jauh lebih tinggi dibandingkan mereka sama sekali nggak mendapat posisi apa pun dalam koalisi ini.
Apalagi dalam undang-undang pemilu, partai memang harus memberikan dukungan kepada capres atau cawapres karena nanti akan dicoret. Ya, Kan itu kan alasan Pak SBY.
Itu bisa teknis.
Bisa teknis dikatakan kami ikut sana ya macam macam.
Tetapi yang paling jelas dari itu adalah karena menurut saya ya, karena PKS sendiri mengunci dirinya tidak bisa ke mana mana kecuali bersama dengan Pak Prabowo.
Imajinasi inilah yang dibangun oleh PKS sejak dari awal dan menurut saya sulit untuk kemudian mengubahnya.
Hanya hitungan beberapa minggu ke depan ya.
Bahkan cuma hitungan hari ke depan gitu.
Jadi kalau sekiranya pun PKS menarik dari koalisi ini gitu, pertama karena nggak jelas di mana posisinya kan.
Masuk ke gerbong ini sih itu jungkir balik namanya kan kira-kira gitu ya.
Di tengah nggak mungkin juga ya, ujung ujungnya hanya akan ada di sini.
Di apa namanya di bersama dengan kubu Prabowo dengan.
Oleh karena itulah saya melihat mengapa Pak Prabowo.
Dan Partai Demokrat begitu yakin dan seperti dalam dua pertemuan mereka sebelumnya tidak melibatkan PKS ataupun PAN gitu.
Karena menurut saya baik Prabowo maupun Pak SBY menganggap ini sudah non faktor.
Kira kira gitu ya. Yang mau tidak mau pasti akan ikut dengan kita, akan sulit.
Nah, kenapa itu bisa terjadi? Karena mereka membangun diri mereka sejak dari awal ikut dengan kita, kira-kira gitu.
Makanya ketika Gerindra apa Prabowo.
Pak SBY atau Demokrat tidak mampu melakukan komunikasi lanjutan dengan pihak Pak Jokowi.
Dengan cepat dia bisa beralih ke Pak Prabowo yang juga agak gamang karena belum ada sikap resmi dari PKS.
Oke, seberapa mungkin sebetulnya kalau kemudian ini PKS kan masih wait and see gitu ya.
Seberapa mungkin sebetulnya PKS ini nanti mungkin bersama partai lain ini membangun satu poros baru?
Dulu kan asumsinya masih PKB akan ke mana mana.
Kalau PKB ke mana mana kan masih bisa bersama PAN PKS.
Nah, itu yang saya sebut tadi, begitu PKB menyatakan dirinya bahwa ikut koalisi dengan Pak Jokowi, politik zigzagnya udah berhenti.
Sekarang tinggal cari teman, tinggal kawan, apa dapat apa dalam posisi begitu.
Itu yang saya sebut tadi agak terlambat dibaca oleh PKS, dengan cepat dibaca oleh Pak Prabowo dan juga dibaca oleh Pak SBY.
Ini senior politisi. Ya kan?
Di PKS ini sekarang kan orang orang baru lah ya.
Jadi cara bacanya agak lambat.
Satu muridnya Pak SBY ini kan sebetulnya kan.
Dengan murid ya.
Masih wait and see, kurang lebih hanya tinggal 10 hari lagi.
Kalau kata tadi Bang Rey bilang apa dapat apa.
Sebetulnya apa sih yang sebenarnya dikejar oleh PKS, tapi dijawab setelah jeda.
Kita akan kembali setelah jeda berikut ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Bukan kau lagi.
Dan tak hidup ini.
Hidup dia.
Harus seru itu.
Aku suka di bahasanya UAS itu karena.
Kalau tak bisa begitu, tak bisa itu.
Ini dia begini.
Tapi asik, jadi seru.
Tinggal ini nyiramin ke dalam.
Karena yang sebelah belum berani juga.
Sebelum kita mulai dialog, kita tampilkan dulu hasil pemilu 2000.
Ini kurang lebih ini yang akan menentukan partai mana berkoalisi dengan partai apa ya.
Seperti yang tadi.
Seperti yang tadi Bang Rey katakan ya.
Sebetulnya kalau koalisi Jokowi jelas didukung oleh 6 ya.
Sebelumnya dengan PKB masuk jadi enam.
Kemudian Demokrat 10 dan juga Gerindra 11.
Ya, memang sebetulnya Demokrat dengan Gerindra ini sudah bisa mengusung satu calon ya.
Minimal dengan PKS ya.
Berarti benar ya kata Bang Rey ya.
Memang PKS minimal dengan PKS maksudnya?
Gerindra Demokrat lebih.
Gerindra dengan PKS. Oke, PKS kita lihat.
Tapi kalau dari perolehan suara kan sebetulnya PKS.
Gerindra dengan PKS bisa cukup, tapi kemudian Gerindra memilih dengan Demokrat.
Kan belum diputuskan.
Apanya yang belum diputuskan, Bang Agus?
Tanda tangannya untuk mendaftar ke KPU.
Formil itu penting.
Jadi apa sih sebenarnya yang membuat PKS ini wait and see sampai last minute tadi katanya sebenarnya?
Apa sih yang dituju, mau dapat apa gitu sebetulnya?
Ini ilmunya Pak SBY dulu ajarin ke kita.
Kita sudah mulai menangkap ajaran beliau itu.
Jadi salah satu hal yang penting itu lanskap politik.
Game changernya itu apa?
kemudian apakah kita sudah berubah sejak tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu sejak tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima atau belum
jadi dulu tahun seribu sembilan ratus lima puluh lima itu di map hanya ada tiga
setelah itu kemudian jadi lima
Lima. Lima itu yang di tengah-tengah nasionalis radikal.
Nah, kemudian paling kiri itu PKI.
Paling kanan itu adalah.
Islam modernis.
Di tengah-tengahnya nanti ada.
Nah, dinamika ini menurut beberapa survei kuantitatif itu masih tidak berubah.
Karena itu kemudian simbol penting.
Ini based on survei, semuanya survei. 99.

Kemudian 2014 itu kita melakukan survei sama.
Kemudian tahun 2017 kemarin, 2019, itu orang yang kemudian lebih mendekat ke Islam.
Itu kemudian lebih banyak.
Jadi kemudian gerakan ganti presiden.
Tagar ganti presiden itu sebenarnya didukung oleh kelompok menengah muslim.
Mereka itu orang yang kemudian karena kelas menengah, punya kemampuan ekonomi, mereka bergerak.
Mereka itu punya keterlibatan yang tinggi, kesadaran yang tinggi, dan kemudian punya daya gempur juga tinggi.
Daya tekan tinggi.
Karena itu kemudian dalam hal ini Pak Jokowi itu juga tidak diam.
Beliau itu membentuk sekarang majelis zikir baru.
Yang namanya misalnya itu Majelis Zikir Hubbul Waton.
Cinta tanah air.
Untuk kemudian menengahi, untuk merekrut kelompok religius.
Atau kemarin yang baru itu adalah kelompok anak muda, yaitu ulama-ulama muda.
Untuk kemudian bagi channel untuk memasuki pada kelompok menengah muslim yang sekarang kritis.
Mereka itu tahu ada masalah, ada problem ekonomi.
Nah, inilah yang kemudian akan ditangkap.
Nah, landscape politik ini tidak bisa kemudian kita putuskan dengan cepat.
Tapi kemudian pasti akan semuanya dihitung secara detail.
Kualitatif kita akan menilai personnya itu macam mana.
Ini cakep enggak, kemudian fotogenik atau enggak.
Kira-kira kalau di iklan itu bagus apa enggak.
Tapi kalau kuantitatif sesuai dengan hasil survei atau popularitas?
Enggak, popularitas itu kuantitatif ya.
Mengenai public opinion bagian yang harus diukur.
Oke, kalau kuantitatif kan sebetulnya cawapresnya Demokrat itu kan cukup tinggi juga kan, Bang Agus? 9%.
Ini belum kampanye ya.
Tidak ada perlakuan apa pun, belum.
Jadi ini adalah berdasarkan hasil pilkada DKI.
Aktivitas politik masing masing ketemu angka.
Ranking 3.
Tetapi kemudian kita akan ada setelah kemudian didaftarkan.
Dia sebagai peserta pemilu.
Kemudian dia akan melakukan iklan.
Kalau incumbent itu akan safari ke mana-mana.
Seperti ke ya ke mana-mana ya.
Itu sebagaimana tugasnya.
Tetapi begitu dia menjadi challenger.
Probability yang paling kuat itu adalah beriklan.
Begitu beriklan itu kemudian nanti iklannya itu kontennya apa.
Kemudian fotogenik atau tidak.
Yang dibidik pemilih mana, psikografiknya gimana.
Nah, itu yang akan.
Oke, singkatnya berarti.
Kira-kira PKS.
Akan menerima atau tidak?
Kalau misalnya cawapres.
Kalau dengar syarat syarat itu sih agak merujuk ke tawaran Demokrat ya.
Jadi person itu penting.
Walaupun sekarang itu eranya era personality of politics.
Politik itu jadi personal sekali sekarang itu.
Tetapi kemudian publik itu juga saya dapat manfaat secara personal apa?
Itu yang kemudian penting.
Kalau kemudian itu menjadi dasar.
Calon yang kemudian diajukan oleh PKS ini juga kan sebetulnya tidak memenuhi.
Misalnya Pak Salim Segaf.
Kalau kemudian dibandingkan dengan cawapres dari Demokrat AHY kan memang.
Tapi kan selain.
Tapi di anu ada di survei.
Tapi kan mungkin di bawah begitu ya.
Survei tentang perilaku pemilih.
Jadi orang itu lebih sekarang religius.
Jadi salah satu ada perubahan sikap di Indonesia secara nasional yang kemudian disurvei tentang nilai.
Nilai yang pertama yang paling penting bagi orang Indonesia.
Anak muda di 20 provinsi itu apa?
Orang itu bebas, merdeka, dan dia itu tidak terikat dengan patron patron apa pun.
Dia bisa memutuskan sendiri.
Bisa nyari di gadget.
Bisa nyari informasi.
Yang keduanya religiusitas.
Ini yang kemudian harus ditangkap oleh para desainer untuk pemenangan pemilu.
Sehingga kemudian dua hal ini belum bisa kita selesaikan.
Jadi kalau calon muda atau calon religius.
Tentara-tentara atau kemudian tentara ulama dan sebagainya.
Tetapi begitu.
Diterjemahkan di iklan.
Ini yang kemudian menentukan kualitas dari pertarungan berikutnya.
Nah, ketika kemudian dari sini itu masangnya itu milenial.
Di sini milenial juga.
Akan mempengaruhi di perilaku politiknya begitu.
Begitu di sini ulama.
Pak Jokowi saya duga juga akan memasang ulama.
Intinya kalau dari PKS sendiri.
Kira-kira kalau kemudian nanti Prabowo memutuskan cawapresnya di luar dari kader PKS?
Akan menerima atau tidak?
Karena kan memang.
Tadi kan pertimbangannya banyak dan sebagainya.
Apa sih yang membuat PKS ini nanti akan menerima cawapres Prabowo itu di luar kader PKS?
Kita tetap akan merekomendasikan 9 nama.
Kemudian kita akan desain bagaimana cara menangnya.
Meyakinkan kepada Pak Prabowo.
Meyakinkan kepada Pak SBY.
Dan itu saya kira alamiah saja.
Nanti akan ada pertukaran di situ.
Kira-kira benar nggak mau menang?
Mau menang nggak?
Juga yang lain. Oke, kalau tujuannya mau menang.
Berarti kalau misalnya cawapres yang diajukannya bukan nama kader PKS?
Kita tunggu tanggal 9 nanti.
Tunggu tanggal 9.
Saya dengar sampai capek tadi.
Mas Agus tuh teorinya.
Strateginya luar biasa ya. Kalau saya sederhana.
Demokrat itu simpel saja.
Ketika platform partai sudah sama.
Ketika visi misi melihat mengadres inventarisasi masalah bangsa ini sama.
Dan kemudian solusi yang ditawarkan fokusnya kita sepakat.
Bahwa prioritas pertama adalah rakyat.
Bukan masalah bagi bagi kekuasaan dan lain lain.
Maka kita serahkan sepenuhnya.
Dan kita sudah tetapkan bahwa Demokrat.
Dukung Pak Prabowo.
Dan kemudian tentu kita perlu bicara soal.
Kalau tadi ya.
Strategi menangnya gimana.
Terus kemudian apa yang kita pakai untuk milenial seperti apa.
Saya pikir kalau memang pada akhirnya nanti Pak Prabowo misalkan.
Saya rasa selesai itu masalah. Ya.
Tinggal bagaimana kemudian.
Kalau menurut kami.
Saat ini yang paling penting adalah penyusunan visi misi.
Ini nggak kalah penting.
Tanggal 10 Agustus.
Ini yang harus digarisbawahi.
Koalisi mana pun yang mengusung capres cawapres harus memberikan visi misi.
Nah, visi misi ini salah satu yang sangat strategik.
Begitu kita anggap ya udahlah kata KPU.
Ya udahlah kumpul-kumpulin yang penting ada dulu.
Nanti mau direvisi nggak ada masalah.
Yang penting tanggal 10 masuk.
Tidak bisa begitu.
Kita udah serahkan ke sana.
Ini akan jadi dokumen negara.
Semua orang bisa akses.
Kemudian ketika kita gantilah atau kita rejuvenate.
Ini tetap bisa menjadi pegangan.
Dan ini bisa menjadi satu pertanyaan ketika misalnya kita.
Eh sorry, yang kemarin itu ternyata karena buru-buru kita asalnya ini yang benar.
Nggak bisa begitu.
Pada saat debat itu akan ditagih oleh rakyat.
Jadi Pak SBY tadi mengingatkan juga Pak Prabowo.
Mari kita susun visi misi sebaik mungkin.
Dan sekali lagi rakyat yang harus menjadi apa diuntungkan.
Ini tidak mudah.
Waktu tinggal pendek.
Saya berharap segera teman-teman PKS.
Dan PAN, mari kita duduk sementara.
2-3 hari kita luangkan waktu, kita buat visi misi sehebat hebatnya.
Semoga malam ini sudah ada keputusan.
Bang Rey, terakhir dari
Biasanya kalau ada yang bersitegang ya.
Tidak ini, tidak itu.
Yang untung justru orang ketiga.
Jadi orang ketiganya di sini kayaknya PAN.
Bisa jadi tidak PKS, tidak Demokrat.
Tapi yang dapat adalah PAN.
Apa nih yang dapat ada 8 maksudnya apa?
Kan ada sepertinya ada keberatan dari PKS.
Kalau katakanlah misalnya Demokrat yang ambil alih kan.
Sementara Demokrat tentu saja nggak bisa menerima dugaan saya Pak Salim Segaf.
Atau ya tetap ngotot supaya dari Demokrat ini akan jadi calon wakil presiden.
Sementara yang kalem ini kan kelihatan PAN.
Di kebiasaan politik kita, kalau ada dua kelompok yang saling bersitegang.
Yang dapat adalah orang ketiga.
Itu maksud saya.
Jadi kalau Demokrat, PKS plus juga Pak Prabowo tidak.
Katakanlah belum punya sikap.
Terhadap ketegangan antara dua belah pihak ini.
Boleh jadi yang dapatnya adalah PAN.
karena memang kan seperti katakan sbi
Adalah domainnya Pak Prabowo.
Jadi nanti kita lihat Pak Prabowo milih yang mana nih.
Kalau Demokrat jelas serahkan sama Pak Prabowo.
Oke, kita akan tunggu sama-sama nanti deklarasi capres cawapres.
Ini katanya Pak Prabowo dengar-dengar informasi tanggal 10 ya.
Tanggal 10 jam 10.
Kita tunggu sama-sama ya.
Kita tunggu juga hasilnya nanti malam PKS dan Demokrat.
Tapi kita harus tutup dialog kita malam ini.
Terima kasih, Bang Rey.
Dan juga Bang Agus sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Dan fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir saat CNN Indonesia Prime News kembali.